Presiden Joko Widodo menjelaskan bahwa sikapnya yang akan cawe-cawe pada pemilu 2024.
Jokowi mengatakan bahwa ikut campur dalam pesta demokrasi hanyalah sebatas memastikan pemilu bisa berjalan dengan baik dan tak terjadi perpecahan di tengah masyarakat.
Saat menghadiri Rakernas PDIP ketiga di Lenteng Agung, Jakarta pada Selasa, Presiden Joko Widodo menjelaskan kembali soal cawe-cawe pada pemilu 2024.
Cawe-cawe yang ia lakukan merupakan tanggung jawab moralnya agar proses transisi kepemimpinan nasional nantinya bisa berjalan dengan aman.
Selain itu, Presiden Jokowi juga menyampaikan ihwal tantangan Indonesia pada 2025.
Dirinya berharap pada 2024 tantangan krisis energi dan pangan bisa teratasi.
Sudah saya sampaikan bahwa saya, cawe-cawe itu saya sampaikan bahwa menjadi kewajiban.
Moral, menjadi tanggung jawab moral saya sebagai presiden dalam masa transisi kepemimpinan nasional di 2024.
Ya harus menjaga agar masa transisi kepemimpinan nasional lewat pemilu serentak, lewat pilpres.
Itu bisa berjalan dengan baik tanpa ada riak-riak.
Membahayakan negara dan bangsa.
Masa kalau ada riak-riak yang membahayakan negara dan bangsa saya disuruh diem?
Sementara itu, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri mengaku tak pernah mengintervensi Presiden Jokowi.
Termasuk soal cawe-cawe pada Capres 2019.
Ia mengaku tetap menghormati Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Megawati juga mengklaim hubungannya dengan Presiden Jokowi.
Baik-baik saja.
Megawati menyatakan sering mempunyai kesamaan pandangan dengan Presiden Joko Widodo dalam membangun bangsa Indonesia.
Ngapain saya neken presiden?
Itu yang harus bisa dibedakan loh.
Saya ini orang taat aturan.
Kalau ditanya, lah kok mungkin aja Pak Jokowi kan yang dipilih ibu.
Tapi kan juga yang memilih rakyat Indonesia.
Setelah di apa itu, di MPR, di apa namanya, dijadikan, dilantik.
Ya saya hormati sebagai presiden saya.
Jadi kalau dibilang neken, saya mau nyari cara nekennya gimana?